Tim Bawaslu Republik Indonesia mengawal untuk memantau pemungutan suara ulang di Kuala Lumpur.
Pengawas pemilu melakukan pengawasan melekat untuk memastikan pemungutan suara ulang.
Sesuai dengan ketentuan baik prosedur, kemudian ketersediaan logistik, akurasi data.
Dan ketentuan khusus mengenai prosedur berkaitan tentang pemungutan suara ulang.
Selain itu, pengawas pemilu juga berkoordinasi dengan jajaran KPU secara intensif.
Agar semua kerawanan bisa diantisipasi sejak dini.
Dan turut juga mensosialisasikan pemungutan suara ulang.
Kepada warga negara Indonesia di Kuala Lumpur, baik secara offline dan secara online.
Maupun juga agar pelaksanaan ini berjalan sesuai dengan mekanisme.
Agar pemilih yang terdaftar dalam DPT pemungutan suara ulang di Kuala Lumpur.
Dapat menggunakan hak pilihnya di TPSLN atau juga di KSK.
Semua strategi ini dilakukan agar pemungutan suara ulang berjalan dengan lancar.
Sesuai dengan prosedur dan partisipasi masyarakat tentunya dapat terjaga dengan baik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.